Presiden Joko Widodo menyebut reshuffle kabinet belum akan dilakukan dalam bulan Juni ini.
Hal ini disampaikan Jokowi setelah menjawab pertanyaan wartawan terkait isu kerenggangan dirinya dengan Megawati.
Di mana sebelumnya beredar kabar reshuffle kabinet akan dilakukan pada pertengahan Juni ini.
Saya dengan Ibu Mega itu sudah seperti ibu dan anak.
Dalam sebuah keluarga besar.
Bahwa dalam perjalanan.
Anak itu kadang ada yang bandel, ada yang nakal.
Saya bilang tadi wajar.
Jangan ditarik ke mana-mana.